Dari beberapa sentimen eksternal ini masih akan terus mempengaruhi ya. Tadi disebutkan bahwa dua faktor yang utama saya.
Saya pikir adalah yang cukup mendominasi saat ini.

Ukraina dan juga Rusia. Yang kedua juga adalah terkait dengan data ekonomi Amerika Serikat, terutama inflasi di Amerika Serikat yang
Mencatatkan tertinggi sejak selama 40 tahun terakhir ini, yang akhirnya berdampak kepada ekspektasi The Fed yang

pasar modal kita dalam waktu dekat paling tidak ya
Bang Joshua, kita kalau melihat data ekonomi yang baru saja
sendiri bang joshua apakah mungkin kita

Berjalan ini kan pasti akan memberikan.

Dimiliki oleh pemerintah. Apa yang bisa menjadi
Perhatian? Ya, kalau kita lihat tentunya dari sisi emiten-emiten BUMN tentunya tadi ya secara umum kinerja terus membaik ya, sejalan dengan pemulihan ekonomi dan juga tadi sejalan juga dengan aktivitas perdagangan internasional yang juga menunjukkan tren positif ya, sehingga secara umum kami melihat bahwa dari kinerja perusahaan-perusahaan BUMN pun juga ini terus menunjukkan kinerja yang positif, meskipun tadi ada beberapa beberapa sektor yang masih cukup.
Struggling ya, tapi kita melihat bahwa secara umum sektor di finansial, sektor di dari sisi apa namanya dari sisi infrastruktur ya, properti ini saya pikir masih akan.
Sudah mulai menggeliat juga, sehingga tentunya kita melihat bahwa secara umum kinerja dari perusahaan-perusahaan BUMN pun juga akan menunjukkan tren yang positif di jangka pendek ini. Oke, Bang Joshua.
Sebelum saya lanjut ke pertanyaan selanjutnya, mungkin Bang Joshua bisa memberikan gambaran juga. Sebetulnya kita kan transaksi berjalan.
Ini menjadi sesuatu yang menjadi momok ya dalam kurang lebih 10 tahun terakhir.
Dalam satu dekade kita baru sekali ini kita mendapatkan surplus transaksi berjalan dari.
Pembayaran Indonesia. Apa sih kemudian arti milestone ini sebetulnya untuk perekonomian Indonesia?
Indonesia, mungkin Bang Joshua bisa menjabarkan secara singkat, Bang. Oke, jadi intinya sebenarnya ini dua komponen yang utama dalam transaksi berjalan ini ya, dan ini termasuk juga kalau kita melihat ada neraca perdagangan barang dan juga neraca perdagangan jasa, dan juga ada juga komponen di dalamnya pendapatan primer dan juga pendapatan sekunder. Yang saya lihat sepanjang 2021 yang lalu, yang menunjukkan kinerja yang meningkat itu adalah surplus di neraca barang. Dan ini kita perlu cermati juga surplus neraca perdagangan barang ini.
Sangat dipengaruhi juga ataupun terindikasi kita bisa lihat dari neraca perdagangan bulanan yang dirilis oleh BPS tiap bulannya. Itu kan kita melihat bahwa secara keseluruhan full year tahun lalu kita mencatatkan surplus.
35 miliar US dollar. Artinya kinerja itu dipengaruhi tadi oleh kinerja ekspor yang meningkat, meskipun kinerja impornya juga apa.
Relatif pertumbuhannya lebih rendah.
Kinerja perdagangan kita mencatatkan surplus, tentunya ini mengimplikasikan bahwa dari sisi supply demand falasnya, khususnya supply falasnya ini cenderung akan meningkat ya, karena terindikasi bahwa dari
Per posisi akhir 2021. Sehingga artinya cadangan devisa kita, suplai falas kita ini cenderung menguat ya di tahun 2021.
Dan ini menjadi modal yang cukup baik karena untuk tadi dalam rangka mengantisipasi sentimen-sentimen negatif yang saat ini berkembang.
Gelombang tadi yang dari dua eksternal tersebut ya, dari the Fed dan juga dari sisi geopolitik. Karena dengan supply falas yang cukup kuat tersebut, cadangan devisa yang cukup solid tersebut, hal ini juga.
Cemerlang ya beberapa data ekonomi.
Pasar modal kita dalam waktu dekat paling tidak ya, Bang Joshua. Tapi kalau kita melihat IHSG sendiri, Bang
Tembus level psikologis 7.000? Ya, saya pikir tadi yang saya sebutkan bahwa masih, saya pikir masih di range 6850 sampai 6950 ya, karena tadi di sisi apa namanya sentimen globalnya ini masih terus berkembang, khususnya geopolitik.
Meningkat ya, dan juga kalau kita lihat kinerja dari pasar saham global juga sepanjang minggu lalu pun juga ini terkoreksi ya, pasar saham AS semuanya terkoreksi, di Eropa juga kurang lebih sama. Memang saya apa IHSG ini salah satu pengecualian ya yang masih menunjukkan apa performance positif di sepanjang minggu lalu. Tapi tadi kita lihat masih kita perlu mengantisipasi kembali lagi bahwa sentimen dari
Bang Joshua, kita melihat rupiah nampaknya masih
Fluktuatif dengan sentimen eksternal yang ada saat ini.
Sebetulnya jika dibandingkan dengan mata uang zona kawasan sendiri.
Rupiah saat ini prediksinya.
Seperti apa, Bang?
Seperti kita ketahui juga kita masih disupport oleh fundamental domestik yang kuat saat ini.
Ya, saya pikir itulah yang membedakan.
Mata uang Asia lainnya.
Ya. Kalau kita lihat tadi.

Mempengaruhi ya.
Nilai tukar dan juga sentimen ataupun.
Kondisi di pergerakan di pasar keuangan domestik.
Tapi yang tadi kami sampaikan bahwa kondisinya IHSG juga cukup positif.
Dari sisi rupiah pun juga kita.
Tercatat menguat terhadap US dollar.
Ini saya pikir memang ini mendorong ataupun meskipun di hari Jumat kemarin itu agak.
Cenderung melemah ya, tapi.
Secara keseluruhan rupiah dari sisi volatilitas relatif.
Stabil ya, dan di samping itu juga.
Di RDG bulan Februari pun juga BI terus.
Mengatakan, menginformasikan bahwa.
BI tetap berada di pasar.
Dalam artian terus melakukan triple intervention secara reguler.
Dalam rangka tadi menjaga stabilitas rupiah.
Sehingga tentunya hal ini memperkokoh.
Kalau kita bandingkan dengan
Currency lainnya yang relatif juga.
Beberapa currency memang cukup lemah ya terhadap US dollar.
Tapi karena ditopang oleh faktor fundamental, itulah saya pikir yang.
Cukup membedakan di mana rupiah relatif stabil dibandingkan dengan mata uang Asia lainnya.
Oke, terakhir Bang Joshua, data ekonomi apa yang kemudian harus diantisipasi untuk perdagangan
Hari ini dan juga sepanjang pekan ini.
Ya, saya pikir memang untuk di.
Karena memang hari ini perdagangan, volume perdagangan diperkirakan akan
Menurun terbatas ya, karena.
Ada public holiday di US, sehingga memang perdagangan apa.
Volume perdagangan diperkirakan akan cenderung.
Menurun terbatas, tapi.
Beberapa data di dalam jangka pendek ini seperti
Ya, ini tentunya akan.
Kita cermati juga dan di minggu ini.
Selain data US Manufacturing PMI.
Dan juga durable goods order ya, tentunya ini beberapa.
Data ekonomi US ini tentunya masih akan.
Dari pasar keuangan negara berkembang.
Termasuk juga pasokan domestik.
Kembali lagi kalau kita lihat dari sisi rupiahnya.
Cenderung masih akan relatif stabil ya di 14.
300-an. Sementara itu tadi dari sisi IHSG pun juga kita melihat bahwa
Beberapa sektor masih akan diunggulkan ataupun masih akan mendapatkan.
Dampak positif ya dengan tren harga komoditas dan juga.
Dari si penguatan dari.
Dari kenaikan harga transportation cost ya, tapi.
Kita lihat bahwa IHSG itu.
Juga masih akan cukup stabil di 6850, 6950.
Baik, Bang Joshua, kita nantikan ya bagaimana nanti pasar modal kita.
Apakah bisa terus-terusan menguat?
Di tengah goncangan eksternal ditopang oleh penguatan fundamental ekonomi kita.
Kalau kita lihat tadi IHSG dibuka juga langsung terkoreksi begitu ya.
Apakah IHSG mampu mempertahankan posisi penguatan pekan lalu?
Nanti kita sama-sama nantikan perjalanannya.
Terima kasih Bang Yosua Pardede, Kepala Ekonom Bank Permata.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia. Selamat pagi, Bang Joshua.